Itu kan banyak, bukan cuma dia dia doang. Gimana sih lo? Lihat nih, Di. Ada Fuad Idris sebagai

Beras banyak di sini ada semua. Mana sih lu lagi?
Kita tuh juga nggak tahu dulunya. Istri Om pergi ninggalin Om karena Om.
Jatuh miskin gitu. Tapi karena dia yang meninggalkan Om.
Sumeri jatuh pada Om. Tapi Farah memang licik. Suatu pagi.
Mary dan mencuci otak Mary. Dia menceritakan.
Mau ketemu sama Om. Mary, Mary, Mary. Ternyata Alva benar-benar lupa ingatan. Dia benar-benar lupa.

Walau takkan mudah.

Gimana sih ya? Ikut nanya.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Kalau ada kabar lebih lanjut, kami akan segera hubungin Ibu.
Terima kasih, Bapak.
Sangat menghargai usaha Bapak.
Tadi kenapa ada polisi, Eyang?
Apa ada hubungannya dengan Alva ya?
Kok tadi kok?
Kayaknya nyebut-nyebut Kalimantan segala ya.
Kita itu
Jadi selama ini.
Alva itu tidak pernah sampai di Kalimantan.
Gak ada di Kalimantan.
Yang mengirim kita SMS.
Adalah seorang penipu.
Polisi Kalimantan itu menangkap dia waktu dia lagi mau ngambil.
Benar-benar kurang ajar.
Yang tadi kita lihat itu.
Kalau gitu apa?
Kalian baru lihat apa?
Eyang, tadi di tengah jalan.
Kita ngeliat Alva, Yang.
Kalian melihat Alva?
Tapi pas kita kejar.
Alva udah hilang, Eyang.
Iya bener, Eyang.
Antoni benar dia melihat Alva.
Dan tadi Pak Polisi juga bilang.
Bahwa pencuri itu ditangkap.
Waktu Alva mendapat kecelakaan sebelum berangkat ke Kalimantan.
Yang naik kursi roda itu memang Alva.
Ya kalau begitu.
Alfa yang ada di kursi roda itu.
Ada apa sih ini sebenarnya?
Kenapa Alva kamu tidak pulang?
Candy sudah pulang ke rumah mamanya.
Masih ada di rumah singgah.
Tapi mereka semua tidak ada yang bilang kalau sudah ketemu sama kamu.
Eyang benar-benar bingung.
Ini dia, Di.
Lampu penemuan gue yang bakal sukses, Di.
Ini lampu nih udah dipesan sama.
Walaupun lo jarang sukses.
Tapi penemuan lo sekali sukses aja.
Langsung dibeli orang, Steve.
Lampu penemuan gue ini tuh emang bakal laku banget nih di masa depan.
Ini lampu tuh hemat energi banget.
Nggak pakai baterai, nggak pakai listrik.
Tinggal masukin jamur fosfor di dalamnya.
Lampu ini udah bakal nyala banget nih, terang.
Gak jadi-jadi, Steve.
Coba kalau udah jadi dari kemarin.
Kita tuh gak bakal susah-susah nyari Alva kayak sekarang.
Iya juga sih, Di.
Kalau si Alva ada di Jakarta.
Berarti saudara kita yang kembar itu dua-duanya ada di sini dong, Di.
Kalau gue pikir-pikir ya dia.
Mungkin aja yang kita kira Antoni yang hilang ingatan itu ternyata si Alfa di.
Ya kan bisa aja kan?
Terus yang masih hilang ingatan itu si Antoni gitu?
Gak tau gue pusing mikirinnya.
Udah susah-susah ribet ah.
Emang susah punya saudara kembar.
Apalagi mirip kayak dia.
Nemenin lo pergi.
Ke mana, Ter?
Nanti gue bawain ya. Ya. Ya udah.
Makan bareng. Makan, makan. Ntar lo yang gue makan.
Ya ampun, makasih ya Di, Steve. Udah mau datang.
Ya habis kalau misalnya aku janjian di rumah kalian, nanti Eyang Ria marah-marah lagi.
Tenang aja, Ken. Nah, kita semua ngerti kok.
Eh, Di, lu kan tahu sendiri yang namanya Fuad, Farah, dan Mary itu kan banyak, bukan cuma dia-dia doang.
Gimana sih lo? Lihat nih, Di. Ada Fuad Idris sebagai aktor, Fuad sebagai pengusaha tambang, bisnis minyak, juragan juragan beras, banyak di sini ada semua.
Mana sih lagi kan kita tuh juga nggak tahu dulunya Om Fuad kerja sebagai apa.
Oh iya Steve, lu kan punya banyak alat penemuan yang aneh itu kan, Steve? Kenapa nggak coba aja satu-satu?
Enak aja lu penemuan aneh, penemuan aneh. Sekali lagi lu ngomong penemuan-penemuan gue itu penemuan aneh, gue marah nih.
Iya, iya. Ya, emang lu bener-bener gak punya apa? Satu alat aneh aja yang bisa dipakai.
Ter, udah dibilang jangan bilang penemuan gue itu penemuan aneh, gimana sih lo?
Ya ada sih satu alat penemuan, bukan penemuan ya, penemuan-penemuan gue yang berguna maksud gue. Berhubung si Mary nggak ninggalin satu barangnya.
Tuh kan, foto ini mirip kan sama yang waktu itu dikasih sama Mbak Ina?
Lihat tuh, di sini juga tertulis namanya Mary.
Iya benar sih, tapi kok di situ kayak fotonya masih kecil ya?
Ya iyalah. Ini kan foto udah lama, gimana sih ya?
Gak ada alamatnya. Tapi dia tulis sekolahnya sekolah bahagia dan sejahtera.
Ya udah, Ter. Kalau gitu kita samperin aja dia ke sana, ya.
Yaudah, yaudah, kita samperin aja yuk.
Ya ampun, Steve, makasih banget.
Jangan pegangan tangan sama orang gak dikenal kayak dia deh.
Enak aja lu orang gak dikenal, emang gue tuh orang gelap. Yang ada tuh orang gelap tuh lu.
Yaudah yuk Ken, cabut Ken ah.
Ya, makasih.